Waktu kita makan malam kemarin. Oh, itu. Ya. Saya minta kamu jangan terlalu memikirkan ucapan Haris itu. Walaupun dia bersikeras, saya tetap ingin kamu yang menikah.

Baik kamu maupun Haris, kalian saling mencintai, kan? Kamu hanya tinggal mengalihkan perhatian Haris supaya dia cepat mau menikah sama kamu dan dia bisa cepat juga melupakan anaknya. Maaf, Bu Tini. Kalau soal itu saya nggak bisa. Kenapa? Laras nggak mau, Bu. Mana mungkin.
Laras tega memisahkan seorang ayah dengan anaknya. Apalagi Haris sudah lama tidak bertemu sama anaknya. Seharusnya kan Laras ini membantu Haris menemukan anaknya, Bu. Bukan malah menjauhkan. Dan Ibu, seharusnya Ibu Tini tidak bersikap seperti ini.
Karena biar bagaimanapun, dia itu kan cucu ibu.
Darah daging ibu.
Mau gak mau, ibu harus bisa menerimanya.
Tapi saya tidak mau punya cucu dari perempuan murahan seperti Farah.
Yang menghancurkan hidup Haris.
Tapi kesalahan itu kan dibuat sama orang tuanya dulu.
Bukan sama anaknya.
Mungkin kalau dia bisa memilih.
Dia nggak mau.
Dilahirkan menjadi seorang cucu yang dibenci sama neneknya sendiri.
Maaf ya, Bu Tini.
Saya ini seorang perempuan.
Saya bisa merasakan seandainya saya di posisi perempuan itu, Bu.
Kalau saya menyinggung perasaan Ibu.
Saya hanya ingin menyampaikan apa yang saya rasakan.
Dan saya nggak mungkin menikah sama Haris.
Kalau saya harus
Jauhkan Haris sama anak kandungnya, Bu.
Saya masih banyak pekerjaan.
Nanti kapan-kapan kita ketemu lagi ya.
Apa yang harus kulakukan sekarang?
Apakah aku harus berterus terang kepada Haris?
Bahwa Kamila adalah anaknya yang dia cari selama ini.
Waalaikumsalam. Eyang baru pulang?
Nggak alamat tempat kerja Kamila yang baru?

Eyang, udahlah. Kamila.
Sini lagi. Buat apa?
aku mau masuk
Kasian kan dia dimarahin terus sama Eyang.
Eh, emangnya siapa yang memarahin dia?
Terus Eyang mau ngapain?
Ya, mau ketemu aja.
Kamu bilang kan dia lagi ada masalah sama Fadil ya?
Ya siapa tahu setelah melihat Eyang dia bahagia kali.
Ma, ini Ana suapin ya.
Fadil, akhirnya kamu pulang juga.
Lihat nih, gara-gara permintaan kamu yang aneh-aneh.
Akhirnya Tante Ambar jadi kayak gini kan?
Ma, badan mama hangat.
Kalau mama nggak mau makam Taufan dibongkar.
Tapi jangan nyiksa diri mama kayak gini.
Fadil nggak mau mama sakit, Ma.
Kamu nggak jadi bongkar makamnya Tovan.
Kalau mama nggak mau, Fadil juga nggak maksa kok, Ma.
Mama masih selalu berharap kalau Taufan itu masih hidup.
Sebenarnya pingin sekali ketemu sama Tovan.
Setiap malam Mama memimpikan Taufan.
Mama merasa kalau Taufan itu masih ada.
Dia belum pergi meninggalkan kita.
Dia ada di dekat mama.
Tapi Mama udah gak mau berharap lagi, Fadil.
Bisa saya ganggu waktu kamu sebentar?
Kamila, kamu sudah berapa lama kerja di tempat Laras?
Kurang lebih 2 minggu, Bu.
Apa kamu gak capek?
Kerja di situ kan kamu harus berdiri terus.
Itu gak baik buat kehamilan kamu.
Seandainya saat ini ibu nggak benci sama Kamila.
Ingin sekali rasanya Kamila peluk ibu.
Kamila, maksud kedatangan saya.
Mau menawarkan pekerjaan buat kamu.
Dan pekerjaan ini pasti lebih baik buat kamu.
Karena pekerjaan ini santai dan tidak membutuhkan terlalu banyak tenaga.
Dan ini sangat cocok buat kamu.
Yang sudah biasa hidup mandiri seperti sekarang.
Pekerjaan apa, Bu?
Saya ingin kamu mengelola restoran saya.
Saya sadar meskipun saya tidak bisa menerima kehadiran kamu di rumah saya.
Tapi kamu adalah bagian dari Haris.
Milik saya adalah milik Haris juga.
Karena itu kamu berhak menerima sebagian dari kekayaan Haris.

Karena itu saya menyerahkan kekuasaan dan tanggung jawab restoran itu kepada kamu.
Saya memang sengaja melakukan hal ini.
Karena saya ingin kamu menjadi sosok yang layak dan dihormati orang.
Sebagaimana orang-orang menghormati Haris dan keluarga besarnya.
Jadi mulai hari ini.
Saya mau kamu yang mengurus restoran itu.
saya mau kamu yang mengurus restoran itu
Apa ini artinya Butini sudah menerima aku sebagai cucunya?
Kalau memang begitu, terima kasih ya Allah.
Oleh karena itu, saya ingin kamu melakukan suatu hal untuk saya.
Kamu mau membantu saya, Kamila?

Ibu butuh bantuan apa dari saya?
Saya sudah pernah ceritakan sama kamu kan tentang calon istri Haris yang bernama Laras.
Haris mau menikah dengan perempuan itu.
Dan itu membuat saya bahagia karena akhirnya Haris bisa melupakan Farah dan menerima wanita lain di sisinya.
Tapi ada satu hal yang menjadi ganjalan dari rencana pernikahan Haris dan Laras ini.
Karena Haris belum mau menikah sebelum dia bisa menemukan kamu.
Dan ucapan Haris itu menjadi pikiran buat saya.
Haris bilang dia akan menikahi saya kalau dia sudah menemukan anak kandungnya.
Dan itu dia ucapkan di depan Ibu Tini dan di depan Alena.
Ya, kita coba lihat dari sisi baiknya aja, Mila.
Siapa tahu Butini jadi berpikir.
Dan dia mau mengatakan sama Haris kalau kamu itu adalah anaknya.
Saya butuh bantuan kamu, Kamila.
Tolong bantu saya memikirkan cara bagaimana supaya papa kamu berhenti memikirkan kamu.
Tapi saya sudah bersumpah untuk tidak menerima kehadiran anak Farah di rumah saya.
Dan saya menyesal sekali bahwa anak itu adalah kamu.
Tapi.
Sudah terlanjur bersumpah dan saya tidak mau melanggar apa yang sudah saya ucapkan.
Mau kamu membantu saya?
Kamu dari mana? Tadi kok saya balik ke kafe kamu nggak ada?
Bu Laras, maaf ya Bu, tapi saya masuk duluan.
Kamila, kamu kenapa?
Haris mau menikah dengan perempuan itu. Dan itu membuat saya bahagia karena akhirnya Haris bisa melupakan Farah dan menerima wanita lain di sisinya.
Tapi ada satu hal yang menjadi ganjalan dari rencana pernikahan Haris dan Laras ini, yaitu kamu, Kamila.
Karena Haris belum mau menikah sebelum dia bisa menemukan kamu.
Tolong bantu saya memikirkan cara bagaimana supaya papa kamu berhenti memikirkan kamu.

Bu, dengar saya.
saya mohon bantuan ibu
Dengar saya.
Apa pun alasannya, saya tidak mengizinkan kuburan anak saya dibongkar. Ngerti, Ibu?
Pergi, Bu. Saya bilang Ibu pergi dari sini.
Ma, tenang dulu, Ma. Kasih kesempatan untuk bicara, Ma.
Bantu ibu ini pergi dari sini, Fadil.
Sebelumnya Fadil mau tanya sama ibu ini dulu.
Mau tanya apa lagi sih, Fadil?
udah biarin aja ibu ini pergi
Ibu ini pergi.
Mama, Fadil mau bertanya sama ibu itu, Ma.
Ma, sebentar aja kok.
Kenapa ibu begitu ingin?